Sebagai tersangka atas kasus perundungan, hal ini pun masih terus menyita perhatian. Kita bahas hal ini bersama dengan Aris Merdeka Sirait, Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak. Bang Aris, selamat malam. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Baik, Bang Aris, menanggapi kasus pembulian di Tasikmalaya, bagaimana laporan yang diterima Komnas HAM sampai dengan detik ini soal gelar perkara dan juga penyidikan yang berlangsung?
Ya, saya kira yang pertama tentu saya ucapkan apa ya, berduka bagi keluarga korban.
Nah, apa yang sedang terjadi sekarang ini, tim investigasi dan advokasi Komnas Perlindungan Anak.
Kantor perwakilan kami di Jawa Barat itu sedang dan terus melakukan investigasi untuk memastikan pendekatan-pendekatan apa yang perlu dilakukan agar penanganan perkara ini sungguh-sungguh berkeadilan.
Apalagi itu ditemukan bahwa pelakunya dan korbannya masih anak anak dan seterusnya.
Oleh sebab itulah dalam perspektif perlindungan anak kita menggunakan undang.
Undang Sistem Peradilan Pidana Anak, khususnya Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002.
Dengan klasifikasi-klasifikasi usia. Maka tugas Komnas Perlindungan Anak di wilayah di Jawa Barat sedang melakukan investigasi yang mendalam.
Melakukan litmas ya, penelitian batasan usia untuk mengetahui batasan usia baik itu pelaku maupun korban.
Nah, jika memang nanti dipastikan bahwa.
Sudah dinyatakan sebagai tersangka, apakah dia tersangka itu anak itu berusia di bawah 12 tahun.
Kalau itu ditemukan hasil penelitian, maka pendekatannya adalah bukan menyelesaikan lewat pengadilan.
Tetapi diselesaikan lewat apa yang kita kenal dengan pendekatan diversi.
Menyelesaikan kasus pidana anak-anak yang berhadapan dengan hukum.
Itu diselesaikan di luar pengadilan dengan melibatkan tentunya ada jaksa,
Polisi, ada kedua orang tua, baik itu pelaku mau korban.
Dan juga didampingi oleh Komnas Perlindungan Anak dan para pekerja-pekerja anak di sana termasuk Bapak.
Untuk menentukan apa nanti yang akan diberikan sanksi yang berdasarkan undang-undang itu dikenakan sanksi tindakan.
Dikembalikan kepada orang tua atau dikembalikan kepada negara.
Hanya saja stigma-stigma terhadap persoalan.
Ini yang ada di wilayah itu betul-betul harus ditempatkan proporsional.
Itu bukan guyon, walaupun Pak Wakil Gubernur sudah minta maaf kepada publik.
Tetapi itu adalah jangan dianggap sepele dan sebagainya karena itu pendekatannya nanti akan berbeda.
Oleh karena itu ini saya kira hasil investigasi kantor perwakilan kami di Jawa Barat.
Itu sedang melakukan investigasi mendalam.
Supaya rekomendasi-rekomendasi itu punya.
Perspektif perlindungan anak.
Bukan berarti anak itu tidak mendapatkan sanksi.
Tetapi harus melakukan pendekatan pendekatan yang dilakukan secara di luar pengadilan.
Seperti itu, Mu.
Baik, Bang Aris, ada perdebatan juga kemudian di lini masa.
Mengingat proses peradilannya akan dilakukan dengan cara diversi.
Dan sebelumnya juga kita dengar Kang Uu juga lebih mengutamakan damai begitu dari pelaku antara korban atau keluarga korban.
Apa kemudian pembeda diversi yang dikembalikan kepada orang tua dan juga berdamai dengan keluarga korban?
Sangat berbeda ya kalau kita merujuk pada undang-undang rezim peradilan pidana anak.
Itu kan perintah undang-undangnya yang menyebutkan di situ tidak ada kata damai terhadap tindak pidana sekalipun itu dilakukan oleh anak-anak.
Hanya saja pendekatannya tadi, seperti yang saya katakan tadi, dia punya perspektif perlindungan anak.
Seperti yang saya katakan tadi.
Jadi itu berbeda pendekatan hukumnya dengan kata damai.
Damai boleh dilakukan, kemudian juga apa istilahnya, katakanlah kesepakatan-kesepakatan kedua pihak.
Baik itu pelaku atau orang tua pelaku atau juga orang tua dari korban.
Jadi itu sekali lagi saya perlu luruskan itu diversi berbeda dengan kata damai dan penyelesaian dalam keluarga.
Nah, tindakan itu bukan kata damai.
Tindakan itu juga tindakan hukum.
Hanya saja tidak diselesaikan lewat jalur pengadilan.
Saya kira saya ingin tegaskan itu berbeda dengan pendekatan hukumnya.
Bahwa apa yang dilakukan dengan pendekatan restorasi, pendekatan diversi itu adalah proses hukum juga.
Jadi kata damai itu boleh saja dilakukan di dalam proses diversi itu, tetapi nanti tetap akan ada penetapan pengadilan.
kalau sudah sepakat misalnya orang orang yang terlibat
Sepakat misalnya orang-orang yang terlibat di dalam proses diversi itu.
Maka akhirnya adalah hasilnya apa yang disebut dengan tindakan itu akan ditetapkan lewat pengadilan.
Bang Aris, Komnas PA juga ikut mengawal dari pemeriksaan atau penyidikan kasus ini.
Tapi yang paling banyak menjadi pertanyaan masyarakat atau sejumlah masyarakat yang juga ikut mengetahui kasus ini.
Karena masih dianggap nggak masuk akal begitu.
Sebetulnya apa yang menyebabkan atau latar belakang apa yang menyebabkan anak-anak
Usia sekolah dasar bisa punya pikiran untuk melakukan perundungan.
Dan menyuruh temannya untuk melakukan tanda kutip persetubuhan dengan hewan.
Ya, saya kira harus kita refleksi ya, khususnya pada orang tua.
Ini adalah dampak dari hancurnya ketahanan keluarga.
Keluarga tidak lagi atau rumah tidak lagi ramah dan bersahabat dengan anak.
Ini adalah satu pola pengasuhan yang salah.
Jadi ini bukan serta-merta.
Anak itu yang salah, tetapi ada proses yang salah dilakukan dalam keluarga.
Bukan berarti Komnas Perlindungan Anak membabi buta menyalahkan orang tua.
Tetapi harus disadari bahwa anak-anak ini bisa terinspirasi dari apa yang dia lihat, apa yang dia rasakan.
Jadi kalau ada satu keluarga yang katakanlah kurang perhatiannya kepada anak-anak.
Artinya anak-anak tidak mendapatkan kepedulian dari keluarga.
Maka dengan berkembangnya teknologi.
Dan tren-tren teknologi yang membuat orang terkesima dengan teknologi.
Ini tanpa diawasi orang tua.
Maka terjadilah satu tindakan-tindakan di luar akal sehat manusia dan akal proses pendidikan dalam keluarga.
Ada ayah, ada ibu di rumah, tetapi secara sosial dia tidak ada di situ.
Secara fisik ada.
Nah, itu harus direfleksikan ulang.
Kalaupun ada pelaku-pelaku seperti yang terjadi di Tasikmalaya.
Itu tidak berdiri sendiri, tetapi perlu dievaluasi bahwa ada proses.
Ada situasi dalam keluarga itu yang saya sebut hancurnya ketahanan keluarga.
Bang Aris, kalau melihat dari apa yang terjadi di Tasikmalaya itu juga.
Karena korban sempat menutup nutupi nama pelaku kepada keluarga.
Sempat merahasiakan perundungannya kepada keluarga.
Bagaimana kapan keluarga juga harus peka?
Harus tahu jika anaknya terjadi sesuatu walaupun tidak diberitahu kepada keluarganya?
Iya, itu makanya saya ingin sampaikan bahwa keluarga harus memberikan.
Atau kedua orang tua atau lingkungan yang ada di tempat anak itu berada.
Harus memberikan ekstra perhatian terhadap perkembangan dari anak-anak yang berada di sekitar kita.
Nah, ini nampaknya kurang perhatian.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sering kali anak-anak yang mengalami perundungan.
Apalagi mengalami pelanggaran pelanggaran khususnya katakanlah kekerasan seksual dan sebagainya.
Karena anak sering kali ketika memberitahu kepada orang tua.
Malah anak yang menjadi korban itu mendapatkan marah dan sebagainya dan mempersalahkan.
Itu sering kali akhirnya anak-anak korban itu tidak mau melaporkan kepada kedua orang tuanya.
Karena takut dimarahi dan sebagainya.
Di samping pelaku melakukan ancaman kepada korban.
Ini juga mempengaruhi sehingga korban ini tidak memberitahu kepada siapa.
Karena dampak dari perundungan itu adalah anak-anak semakin tertekan dan semakin ketakutan.
Maka di situlah dia menyimpan deritanya.
Dan tidak.
Tidak melaporkan itu kepada kedua orang tua.
Ini yang terjadi di Tasik itu.
Sehingga sampai sebulan dia mengalami sakit dan sebagainya.
Tapi orang tua merasa ini hal yang biasa saja.
Nah, padahal itu adalah tekanan-tekanan psikologis.
Maka perlu adanya perubahan paradigma pola pengasuhan yang seharusnya dialogis.
Jangan dilakukan secara pendekatan otoriter.
KPAI di Tasikmalaya, kemudian pemerintah kota, mungkin juga Komnas PA ikut ambil bagian untuk juga.
Apa namanya, memberikan edukasi kepada keluarga pelaku tersangka untuk bagaimana mendidik.
Jadi tidak hanya untuk tersangka tapi juga untuk keluarga tersangka?
Iya, itulah yang dilakukan oleh perwakilan Komnas Perlindungan Anak di Jawa Barat.
Untuk melakukan assessmentnya, pendekatan kepada keluarga korban, keluarga pelaku.
Dan masyarakat sekitar.
Yang tentunya mungkin masyarakat sekitar mengetahui peristiwa itu.
Tetapi mendiamkan karena dianggap takut dianggap mengintervensi keluarga.
Baik itu korban maupun pelaku.
Lalu kemudian lingkungan sosial anak termasuk sekolah.
Juga harus mendapatkan perhatian yang serius di situ.
Nah, ini tentunya Komnas Perlindungan Anak dengan peristiwa ini supaya tidak terjadi lagi pada situasi atau peristiwa-peristiwa yang sama.
Tetapi sekali lagi ya itu tadi, jangan apa yang terjadi, kebiasaan terjadi di wilayah itu.
Dianggap sebagai lelucon, dianggap sebagai guyonan, dianggap sebagai permainan-permainan anak.
Nah, ini juga pengertian pengertian dan pemahaman seperti ini harus ditiadakan.
Karena ini adalah bentuk kekerasan yang mengakibatkan anak meninggal dunia.
Kalau itu nanti ditemukan apakah karena perundungan yang memaksa anak ini melakukan tindakan yang.
Apa namanya, yang di luar akal sehat untuk satu jenis binatang dan jenis binatang lain seperti itu.
Bang Aris, kalau melihat proses peradilan yang sekarang masih berjalan.
Walaupun belum ada proses ujung dari peradilan ini begitu.
Namun anak anak ini mungkin sudah mendapatkan hukum sosial dari masyarakatnya.
Dan bukan tidak mungkin ini menjadi long term memory dari.
Dari tersangka para pelaku yang masih anak-anak ini.
Bagaimana kemudian masyarakat harus khususnya masyarakat terdekat di keluarga dan juga tetangga.
Bisa apa namanya, mengubah citra ini supaya tidak menjadi momok menakutkan di ke depannya anak ini nanti dewasa?
Ya, saya kira kan perlu ada terapi psikososial, baik itu apa namanya kepada pelaku, kepada keluarga.
Baik itu keluarga korban maupun keluarga pelaku.
Itulah fungsi kehadiran pemerintah dalam mengatasi situasi seperti ini.
Jangan berdiam diri, jangan berharap kepada lembaga lain.
Tetapi pemerintah juga sudah harus hadir bahwa ini peristiwa yang tidak boleh terjadi lagi.
Jadi jangan mengeluarkan statement-statement hanya untuk pencitraan-pencitraan saja.
Ini persoalan anak-anak membutuhkan baik.
Membutuhkan pendampingan baik itu korban maupun keluarga korban dan keluarga pelaku.
Nah, di situlah fungsinya apa yang kami harapkan kantor perwakilan kami Komnas Perlindungan Anak yang ada di Jawa Barat.
Betul betul melakukan investigasi, melakukan penelitian masyarakat, apa yang dibutuhkan.
Sehingga korban juga itu harus diterapi.
Karena dia masih anak-anak, supaya dia betul-betul nanti tahu apa yang dilakukan itu adalah merupakan.
Hal yang tidak patut untuk dilakukan di kemudian hari.
Jadi pelakunya itu juga akan kita terapi dengan baik begitu.
Stop perundungan bukan hanya dari satu pihak, tapi juga seluruh lapisan masyarakat harus ikut mendukung stop perundungan ini.
Karena perundungan segala apa pun bentuknya bukan candaan begitu ya.
Bang Aris, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih sudah berbagi bersama kami. Salam sehat.